jokowi mendukung pemerintahan jadi sebagai kepala negara dia punya kewajiban untuk menjaga stabilitas politik
Terhadap calon ketua umum petahana, Airlangga Hartarto, bukanlah.
ya karena dia menganggap kemistri pak erlangga dengan beliau kan cocok jadi tidak ada intervensi
Memimpin Partai Golkar selama 2 tahun terakhir. Partai Golkar ini kan adalah partai pendukung pemerintahan. Jadi
Menjaga stabilitas politik.
Menganggap chemistry Pak Airlangga dengan beliau kan cocok. Jadi tidak ada intervensi. Dalam hal ini sempat meyakini Presiden Jokowi mendukung Airlangga. Saya kira saya meyakini itu. Berarti fix ya Pak ya? Fix apanya?
Oh iya mendukung, bukan berarti mengintervensi kan? Karena dia punya.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo menepis kabar terkait para menteri yang campur tangan dalam pertarungan calon ketua umum di Munas Golkar.
Sejumlah menteri disebut mempengaruhi pemilik suara di Munas untuk memilih Airlangga Hartarto.
Tiga menteri yang disebut-sebut mempengaruhi adalah Menteri Sekretaris Kabinet Pramono Anung, Menteri Sekretaris Negara Pratikno, serta Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Sebagai partai besar, partai yang memiliki pengaruh.
Yang panjang dalam berpolitik saya.
Nggak mungkin lah bisa diintervensi oleh menteri, diintervensi dari eksternal, saya kira itu hanya.
Isu-isu yang biasa dalam politik.
Kalau Mensesneg bisa intervensi ke Golkar, jagoan bener. Mensesneg.
Pada Munas Golkar kali ini, salah satu agendanya adalah memilih ketua umum baru Partai Beringin tersebut.